Ya, kita selanjutnya akan menyimak kembali informasi dari dalam negeri.
Kali ini tentang terdakwa kasus penyalahgunaan narkotika.
Nia Ramadhani yang meminta majelis hakim meringankan hukuman rehabilitasinya.
Nia menyebutkan bahwa dirinya masih memiliki tiga anak yang masih kecil.
Serta membutuhkan sosok ibu.
Dalam sidang pembacaan pembelaan atau pledoi di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada Kamis pagi.
Nia Ramadhani meminta majelis hakim mempertimbangkan masa rehabilitasi yang sudah ia jalani.
Baik Nia maupun Ardi beserta sopirnya yang merupakan terdakwa kasus narkoba.
Meminta tuntutannya dikurangi dari 12 bulan menjadi 6 bulan rehabilitasi.
Nia pun mengaku bahwa saat ini telah menjalankan rehabilitasi selama 5 bulan.
Dia juga menyebutkan bahwa dirinya serta sang suami sudah pulih dari narkoba dan siap kembali ke masyarakat.
Sebelumnya, Nia Ramadhani dan suaminya Ardi Bakrie.
Dituntut hukuman rehabilitasi di Rumah Sakit Rehabilitasi Cibubur.
Selama 12 bulan atas kasus kepemilikan narkotika jenis sabu.